Sejumlah guru besar dan sivitas akademika universitas menyerukan keprihatinan terhadap kondisi demokrasi dan hukum saat ini.
Mereka mengkritik kondisi demokrasi saat ini dan mengajak untuk mengembalikan etika dan konstitusi yang telah terkoyak.
Sejumlah guru besar dari berbagai universitas di Jabodetabek menyampaikan seruan Salemba 2020.
Mereka menyerukan keprihatinan terhadap kondisi demokrasi dan hukum saat ini.
Para akademisi mendesak reformasi hukum yang transparan dan akuntabel.
Mereka mengingatkan pemerintah agar tidak merumuskan hukum yang mengabaikan kedaulatan rakyat dan mementingkan kepentingan.
Kelompok tertentu. Seruan Salemba juga mendorong DPR menggunakan hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan dalam pemilu 2024.
Terhadap penyalahgunaan kekuasaan yang dilakukan oleh eksekutif presiden agar dapat dipertanggungjawabkan.
Kecaman terhadap praktik politik dinasti Presiden Jokowi juga diserukan akademisi Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta.
Mereka menolak hasil pemilu 2024 yang dituding curang karena syarat dengan manipulasi untuk kepentingan politik.

Universitas Islam Indonesia mengeluarkan 7 poin seruan perlawanan, di antaranya meminta partai politik menjadi oposisi dan gerakan pembangkangan sipil.
Dalam kebijakannya tidak sesuai dengan rel konstitusi, tidak sesuai dengan hati nurani, melanggar etika, membangkangi norma, dan lain-lain.
Hal yang sama juga diserukan Sivitas Akademika UGM.
Menggulirkan gerakan kampus menggugat di Gedung Balairung Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Mereka mengkritik kondisi demokrasi saat ini dan mengajak untuk mengembalikan etika dan konstitusi yang terkoyak selama 5 tahun terakhir.
Gerakan kampus menggugat disuarakan untuk melawan penyalahgunaan kekuasaan yang dinilai telah melecehkan konstitusi negara demi kepentingan politik. Tim Liputan Kompas.